Astagfirullahaladzim.
Raden, tolong, Raden!
Nyai Ratu Subang Larang.
Di mana Ibunda Ratu Subang Larang?
Aku ingin bertemu dengan ibunda.
Mohon ampun Nimas Rara Santang.
Mohon teh diampunkan.
Katakan di mana ibunda?
Nyai Ratu Subang Larang.
Berangkat ke Japura.
Ibunda Ratu Subang Larang.
Pergi ke Japura.
Nyai Ratu Subang Larang.
Menyertai Nyai Ratu Kentring Manik.
Berangkat ke Japura.
Menemui orang tuanya nih, Mas.
Bunda Ratu Subang Larang.
Kenapa Ibunda tidak memberitahuku?
Kenapa, Ibunda?
Apakah ibunda kecewa kepada sikapku selama ini?
Bagaimana aku akan percaya dengan ibunda?
Aku.
Semuanya sudah jelas.
Aku melihat dengan mataku sendiri.
Bahwa botol racun itu berada di tangan ibunda.
Mau bagaimana lagi Ibunda menyangkal?
Ibunda bisa membuktikan.
Bahwa ada orang lain.
Yang memiliki botol racun itu.
Aku sudah salah paham kepadamu.
Selama ini aku sudah salah paham.
Lebih baik kita ke kamar Dimas.
Yang jadi perhatian.
Berjalan seperti biasa.
Ayo cepat jalan, jangan menarik perhatian.
Raden. Ya, Paman. Ini adalah jalan satu-satunya menuju Pajajaran, Raden.
Jalan pintas. Betul, Raden.
Iya, Paman. Tapi kita terhalau dengan danau, Paman.
Atuh Raden gampang. Paman punya ilmu.
Paman akan langkahi ini danau.
Paman menghilang, ditunggu sama paman di sana ya, Raden.
Paman duluan ya. Oh iya.
Aduh, aduh.
Paman? Iya. Paman bilang paman duluan ke Pajajaran.
Maaf, Raden. Salah mantra. Kamu sih salah-salah terus.
Udah kumaha atuh. Jadi jatuh deui, jatuh deui.
Kamu yang bacain atuh. Udah, saya yang bacain.
No.
Aku akan menang.
ustaz apaan sih
Ayo, Paman. Kita harus cepat pergi dari sini, Paman.
Ya, Paman. Iya, Raden. Bismillahirrahmanirrahim.
Ayo, Paman, kita lanjutkan.
Iya, hebat ya ilmu Raden.
Bisa membelah danau.
Itu ilmu dari saya atuh Amin.
Membelah duren, amin.
Ada-ada aja. Raden, tunggu. Kan sama-sama deh atuh Amin.
sama sama deh hatu amin
Kakek, kakek kenapa, kek?
Apa yang kau lakukan,
Serahkan seluruh saripati.
Kehidupan.
Terima kasih, Kisanak.
Kamu telah menyelamatkan hidupku.
Aku harus mencari korban lain.
Tidak cukup hanya dua ataupun tiga orang.
Aku harus mencari belasan, bahkan puluhan korban.
Aku harus mencari tahu.
Apa yang terjadi dengan Bunda Subang Larang?
Tapi bagaimana caranya masuk dalam istana?
Di dalam banyak sekali penggawa berilmu tinggi.
Pasti dengan mudah aku bisa ditangkapnya.
Kenapa banyak pemuda yang masuk dalam istana?
Aku harus mencari tahu.
Mengapa banyak sekali pemuda yang masuk dalam istana?
Apa Kisanak tidak tahu?
Hari ini ada pendaftaran prajurit.
Semua pemuda Pajajaran boleh ikut.
Apa Kisanak tidak mau ikut?
Inilah salah satu cara untuk masuk ke istana.
Nama saya Kamandaka, Kina.
Tunjukkan kemampuanmu, Kamandaka.
Putraku Kian Santang, akhirnya kau pulang dalam keadaan selamat.
Andaikan Rakamu Walang Sungsang seberuntung dirimu.
Hormatku Ayahanda Prabu.